Sebagai antisipasi agar tidak disusupi provokator.
Para peserta aksi unjuk rasa asal Bogor, Jawa Barat.
Menjalani pemeriksaan data diri terlebih dahulu.
Pendaftaran dan pemeriksaan para peserta aksi ini dilakukan.
Di halaman Masjid Raya Kota Bogor sejak Kamis malam.
Ratusan warga yang mendaftar untuk mengikuti unjuk rasa di Jakarta.
Menyerahkan identitas diri.
Mereka juga dibekali dengan pita berwarna.
Agar tidak disusupi provokator.
Selain itu, ribuan bungkus makanan juga disediakan panitia.
Sebagai bekal aksi massal nanti.
Hingga Kamis malam, ada 600 warga yang diberangkatkan ke Jakarta.
Mereka diangkut menggunakan puluhan bus serta kendaraan pribadi.
Mereka bermalam di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Kita jadi bagian dari seluruh peserta dari Bogor ini 12.000.
Orang. Kita memberangkatkan kurang lebih 600 orang.
Tapi yang 12.000 itu dari berbagai daerah.
Ada yang dari Jalan Baru, ada yang dari Puncak, ada yang dari Pasir Raya.
Jadi kita merupakan bagian dari 12.000 warga Bogor Muslim.
Yang akan berkunjung atau melakukan aksi damai di Jakarta nanti.
Sementara itu, MUI Kota Bogor juga akan memberangkatkan 12.000 orang ke Jakarta.
Sejak Kamis malam hingga Jumat pagi.